Indonesia memiliki sejumlah BUMN pabrik peralatan militer.
Sejatinya BUMN-BUMN ini bisa meraup kue peningkatan anggaran pertahanan.
Meski demikian, keterlambatan saat menggarap pesanan persenjataan.
Menjadi kendala bagi TNI dalam menjalankan tugasnya. Rencana.
Membuka pasar alat pertahanan dan keamanan di tanah air. Selain penjual senjata luar negeri, pabrik senjata dalam negeri pun harus bisa mencicipi kue pertahanan yang semakin meningkat. Adanya kecenderungan bagi TNI untuk membeli senjata dari luar negeri membuat pemerintah menyusun undang-undang khusus mengenai industri pertahanan.
Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2012 tentang Industri Pertahanan pun rampung.
Dan menjadi payung bagi para pelaku industri dalam negeri.
Dalam undang-undang tertulis bahwa TNI dan Polri wajib membeli persenjataan buatan dalam negeri.
Kecuali jika persenjataan itu belum bisa dibuat di dalam negeri.
Implementasi undang-undang itu pun segera berjalan.
Serta ribuan pucuk senapan serbu dan amunisinya kepada PT Pindad.
TNI Angkatan Laut juga membeli berbagai macam kapal perang ke PT PAL.
Dan industri kapal lainnya di dalam negeri.
Demikian juga dengan TNI AU yang memesan pesawat angkut serta helikopter ke PT Dirgantara Indonesia.
Dan ini bagi Pindad sendiri sangat terasa.
Sangat terasa, kita sudah bisa mengetahui sekarang sejak awal.
Bagaimana kebutuhan-kebutuhan alutsista itu ke depan.
Sehingga perencanaan kita.
Akhir-akhir ini, saat ini lebih bisa dikatakan lebih terpola.
Untuk pembelian material sejak dini.
Sehingga keterlambatan untuk pengiriman munisi.
Keterlambatan untuk pengiriman senjata maupun kendaraan khusus itu.
Bisa dikatakan bisa dieliminir dan bisa tepat waktu.
Meski demikian, seluruh pesanan tersebut belum bisa menutupi kebutuhan TNI yang memang sangat besar.
Menurut data Komite Kebijakan Industri Pertahanan,
Dengan total revenue sebesar Rp11 triliun.
Selain itu, BUMN industri pertahanan juga menyimpan sejumlah masalah.
Utamanya karena kebanyakan BUMN industri pertahanan ini memiliki beban hutang yang sangat besar.
Kultur kerja yang tidak produktif dan terbiasa dimanjakan malah makin memperparah keadaan.
Akibatnya pesanan-pesanan dari TNI tersebut banyak yang mengalami keterlambatan.
TNI AU misalnya pernah merasa kecewa lantaran pesanan helisar tempur mengalami keterlambatan.
Heli pertama yang seharusnya diterima tahun 2014 baru bisa diselesaikan pada tahun 2015.
TNI Angkatan Laut pun mengalami nasib serupa.
Pesanan kapal pun banyak yang mangkrak.
Di PT Doko Jabahari Jakarta.
Dua kapal tangkut tank yang sedianya memperkuat TNI Angkatan Laut pada tahun 2014 hingga kini belum juga diserah terimakan.
Sementara tugas mempertahankan kedaulatan tidak bisa.
Dikompromikan.
Pada akhirnya, hal ini merugikan TNI itu sendiri.
Kementerian BUMN bukan tidak menyadari kelemahan ini.
Sejumlah pembenahan dilakukan termasuk membentuk pengelompokan industri pertahanan dan industri perkapalan.
Ini dengan cara menjatuhkan, makanya kita kerjasama dengan Telkom untuk melakukan yang namanya ERP.
Enterprise Resource Planning, supaya nanti blok-blok pekerjaannya itu bisa dibagi.
Nggak tergantung dari satu galangan aja.
Jadi bisa minta bantuan dari yang lain, bisa disatukan, itu antara lain.
Kemandirian pertahanan adalah cita-cita yang harus bisa diraih.
Namun, BUMN industri pertahanan juga sudah sepatutnya bersikap profesional.
Sehingga beban tugas TNI tidak lagi terkendala keterlambatan dan kualitas persenjataan dalam negeri yang kurang baik.
Iwan Hermawan, Jakarta.